Mirsa, Anda masih ingat peristiwa kelahiran seorang bayi perempuan di tepi jalan tol?
Nah, kondisinya sekarang sudah semakin membaik ya.
Ya, bahkan sang ibu berencana membawa bayinya pulang ke rumah setelah kesehatan dinyatakan pulih.
Kondisi bayi bernama Bayangkari Wati Ramadhania semakin baik setelah mendapat perawatan di Rumah Sakit Siloam Purwakarta, Jawa Barat.
Saat dilahirkan di pinggir jalan tol hingga dibawa ke rumah sakit, bayi ini tidak menangis, layaknya bayi yang baru dilahirkan.
Sugiyati, ibu bayi, mengaku tidak menyangka akan melahirkan di tepi jalan tol di tengah arus balik Lebaran.
Awalnya, ia hanya kesulitan mencari toilet.
Saat turun dari bus, ia merasakan adanya tanda-tanda melahirkan.
Bahagia banget Pak. Ya, ada Pak Polisi, ada Bhayangkari, ada semuanya. Saya kan turun di Cirebon.
Semuanya kan bisnya itu nggak ada, toiletnya nggak ada.
Turun, disuruh turun sama itu supirnya itu suruh itu ke apa? Ke itu ke mobil yang itu loh, Pak, yang apa, ada genten itunya, ada toiletnya, keluar darah sen.
Saya naik dan.
Sakit langsung bayinya keluar.
Kelahiran bayi perempuan di pinggir jalan tol ini mengundang simpati berbagai kalangan.
Maka tak aneh jika hingga Senin kemarin, kamar perawatan ibu dan bayi Bhayangkari ramai didatangi warga termasuk Bupati Purwakarta.
Kayak pemain musik ini.